Kita awali cerita kita kali ini dari ibu kota.
Nah, jika Anda bingung menghabiskan waktu berlibur di Jakarta itu ke mana ya enaknya?
Berwisata menjelajahi Kota Tua Jakarta bisa menjadi alternatif bagi liburan Anda.
Karena di sana ada bermacam-macam wisata dan juga kuliner yang bisa Anda temukan di kota yang dijuluki Batavia Lama ini.
Dan juga Anda bisa merasakan suasana Jakarta tempo dulu.
Sejumlah bangunan-bangunan kokoh peninggalan zaman kolonial langsung menarik perhatian saya.
Ini bukan Eropa, melainkan kota tua destinasi wisata terpopuler di ibu kota.
Di sini kita seolah berada di lorong waktu, melihat Batavia ratusan tahun lalu masih berdiri kokoh dan tertata rapi.
Kayaknya lebih.
Seru berkeliling Kota Tua menggunakan ontel seperti saya.
Karena memang kawasan Kota Tua ini merupakan salah satu ikon wisata di ibu kota.
Yang cukup populer, di mana bangunan-bangunan peninggalan kolonial Belanda menjadi daya tarik utama.
Kota Tua Jakarta juga dikenal dengan sebutan Batavia Lama.
Sebuah wilayah kecil di Jakarta yang memiliki luas 1,3 km persegi yang melintasi Jakarta Utara dan Jakarta Barat.
Dijuluki sebagai permata Asia dan Ratu dari Timur pada abad 16 oleh pelayar Eropa, Jakarta Lama dianggap sebagai pusat perdagangan untuk benua Asia karena lokasinya strategis dengan sumber daya melimpah.
Menyusuri setiap sudut kota akan membuat Anda seolah-olah kembali ke masa lalu.
Museum Fatahillah menjadi spot utama yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari sejarah Jakarta.
Di mana pada zaman VOC digunakan sebagai pusat pemerintahan dan menyimpan berbagai peninggalan sejarah.
Saat menelusuri alun-alun kota tua, Anda juga bisa menikmati museum wayang yang berada di sisi barat.
Bagi yang hobi bersuah foto, Anda bisa berfoto dengan manusia patung.
Perjalanan saya lanjutkan menelusuri museum yang lainnya.
Ada museum tiga dimensi. Di sini Anda bisa merasakan berfoto dengan menggunakan ilusi tiga dimensi.
Meskipun berada di tengah hiruk pikuk kota metropolitan, daya tarik wisata di Kota Tua masih kuat.
Banyak wisatawan baik dalam dan luar negeri pun kerap menjadikan.
Kawasan ini sebagai destinasi wisata favorit.
Sebenarnya kan kalau di Jakarta kan bosen ya ke mall aja gitu.
Terus kita pengen refreshing, terus ini juga baru kan.
Jadi makanya ngambil spot buat foto-foto di sini.
Terus juga banyak gedung-gedung lama kan, itu bisa jadi background yang bagus sih menurut saya.
Actually, this is a very nice place, and also we can learn a lot of history because one of our Indonesia friends say.
Right? Previously, this is the Dutch.
Place where there's a
History also that we can learn, and also this more like.
Really an eye opener. We will definitely we come back here and we definitely and the food is awesome here.
Berada tidak jauh dari alun-alun kota, saya akan mengajak Anda menikmati suasana Eropa.
Ya, kawasan Kali Besar.
Kawasan ini menyatu dengan bangunan tua sekelilingnya dan jalur pedestrian berukuran lebar.
Alaskan batu andesit.
Mengingatkan dengan suasana perkotaan di Eropa.
Nah, jalan-jalan nggak lengkap nih rasanya kalau tidak berswafoto.
Salah satu spot foto yang instagramable banget di Kota Tua adalah di Kali Besar yang baru saja direvitalisasi.
Puas berjalan-jalan, lapar dan haus sepertinya sudah tak terbendung lagi.
Saya pun mencari makanan dan.
Minuman khas tempo dulu.
Saya mendapati bermacam makanan yang kini sudah mulai jarang ditemui.
Seperti sayur babanci dan es tajir.
Perjalanan saya berkeliling di Kota Tua ditutup dengan mencoba makanan khas tempo dulu.
Salah satunya adalah sayur kuah banci.
Kalau zaman dulu ini adalah sayur yang dibuat oleh bapak-bapak dan juga encinci.
Ini seperti gulai, isinya ada daging, ada kelapa, dan ada petainya juga.
Karena saya sudah lelah berjalan jauh.
Tentu saja minumannya air tajin.
Air taji ini memang sudah sangat langka sekali ditemui.
Isinya tuh air beras dicampur dengan jam.
Dan waktunya saya untuk mencicipi ini semua.